Presiden Joko Widodo dijadwalkan akan membuka secara resmi perhelatan Pekan Olahraga Nasional ke-20.
Untuk pertama kalinya, Pekan Olahraga Nasional berlangsung di tanah Papua.
Bagaimana persiapannya sejauh ini?
Kita akan berbincang dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Pak Menteri, selamat malam.
Selamat malam, Elvira.
Terima kasih waktunya, Pak Menteri.
Sudah sangat malam di Papua.
Bagaimana Pak, sudah beberapa hari ini berkantor di Papua.
Dan besok secara resmi opening ceremony akan dimulai.
Persiapannya sejauh ini bagaimana, Pak Menteri? Ya,
Saya sudah berkantor di Papua berapa hari.
Dan sampai dengan PON ini berakhir.
Saya tetap ada di Papua.
Untuk memastikan PON ini bisa berjalan dengan lancar.
Dan semua sesuai dengan apa yang sudah direncanakan.
Nah, besok malam.
Pembukaannya acara PON ini.
Lukas NMB Stadium atau Stadion Lukas NMB.
Yang langsung oleh Bapak Presiden.
Tentu beberapa hal yang.
Jadi standar dari pembukaan PON.
Itu tetap dilakukan.
Dan semalam gladi bersih.
Saya menyaksikan langsung sendiri ya.
Mana PON itu akan dimulai.
Dan ini mudah-mudahan.
Sebagai pertanda baik.
kalau pon ini berakhir
kalau pon ini berakhir
Insya Allah selanjutnya akan bagus.
Nah, dari sisi protokol kesehatan.
Juga sudah dipastikan.
Semua mereka yang hadir.
Itu adalah mereka yang sudah divaksin.
Dan stadion yang berkapasitas 40.000 ini.
Hanya diisi 25%.
Dan mungkin kurang dari itu.
Sudah termasuk kru.
Sudah termasuk kontingen yang akan.
terlibat.
jadi tidak ada yang bisa dikirimkan
Tamu tamu vvip vip.
Dan berbagai undangan lainnya.
Jadi kalau boleh.
Siapan untuk pembukaan besok.
Keadaan siap, Elvira.
Baik, ini kan banyak tantangan ya Pak.
Dilangsungkan di masa pandemi.
Itu yang pertama. Kemudian untuk pertama
Kalinya di Papua.
Meskipun kita tahu berbagai persiapan memang tengah dilakukan.
Dengan cukup maksimal.
Tapi secara keseluruhan kita tahu evaluasinya.
Seperti apa, Pak?
Karena pertandingan sudah berlangsung selama sepekan ini ya Pak?
Ada beberapa cabang olahraga yang sudah melakukan pertandingan.
Karena kalau mulai baru setelah pembukaan PON.
Waktunya tidak memungkinkan.
Karena PON ini dimulai tanggal 2.

Akan berakhir pada tanggal 15.

Sehingga ada beberapa cabang olahraga.
Membutuhkan waktu yang cukup.
Itu sudah dimulai.
Dan juga ada tempat tempat yang bisa digunakan bersamaan.
Jadi itu bisa mulai dengan terlebih dahulu.
Sebagaimana yang saya sampaikan tadi.
Dengan protokol kesehatan.
dan juga kedangan kontingen
itu semua sudah berakhir
dan juga kedangan kontingen itu semua sudah berakhir
Tangan kontingen itu semua sudah berdatangan.
Dan semua sudah berada di Papua ya.
Di klaster Kota Jayapura.
Klaster Kabupaten Jayapura.
Klaster Kabupaten Mimika.
Klaster Kabupaten Merauke.
Mereka sudah berada di tempat tempat itu.
Dan saya melihat semua kontingen.
Senang, gembira datang ke Papua ini.
Dan mereka juga melihat suasana.
Tidak seperti yang mereka bayangkan sebelum sebelumnya.
Kan sebelum mereka berangkat tuh ada keraguan.
Ada yang agak sedikit takut dan lain sebagainya.
Tapi begitu mereka tiba di Papua,
Ini suasananya kok sama saja dengan di provinsi lainnya.
Jadi tidak ada yang membuat harus khawatir.
Jadi pertandingan berjalan lancar juga.
Yang sudah berlangsung bahkan.

Tadi saya baru saja menyerahkan piala.
Untuk pemenang senam artistik regu.
Ini luar biasa, di luar perkiraan banyak orang.
Bahwa Papua siap untuk melaksanakan Pekan Olahraga Nasional ini.
Termasuk jaminan masalah keamanan di sana, Pak Menteri.
Iya, betul sekali.
Jadi TNI, Polri ya yang bertanggung jawab terhadap keamanan.
Bahkan Pak Kapolri kemarin berkeliling dengan saya.
Melihat persiapan persiapan penerapan prokes.
Dan juga di berbagai tempat.
Sebelumnya juga Pak Panglima juga sudah meninjau berbagai tempat.
Jadi kalau bisa dikatakan dari sisi pengamanan.
Teman-teman dari TNI Polri kan sudah terbiasa mengamankan kegiatan-kegiatan seperti ini.
Mereka sudah membuat perencanaan yang baik.
yang membuat mitigasi terhadap keamanan di sana
Membuat mitigasi terhadap potensi potensi yang bisa memunculkan.
Gangguan untuk hambat kelancaran PON ini.
Jadi secara umum saya kira pengamanan sudah dalam keadaan siap.
Baik mengamankan pembukaan maupun mengamankan situasi di klaster-klaster yang saya sebutkan tadi.
Baik, berbicara mengenai protokol kesehatan.
Rekan kami, tim CNN Indonesia yang berada di lokasi juga mengatakan bahwa
Ada kekhawatiran di beberapa venue yang lebih kecil.
Ternyata Pak Menteri, penerapan protokol kesehatan agak lebih longgar.
Kutip karena memang secara lokasi lebih kecil begitu ruangannya.
Ada evaluasi terkait hal ini?
Ya, BNPB, kemudian Satgas COVID, Kementerian Kesehatan, dan pihak keamanan.
Secara terus menerus mengevaluasi.
Kemarin kami datang langsung dengan Pak Kapolri di Stadion Mandala.
Tempat pelaksanaan pertandingan cabang olahraga sepak bola. Kita tahu bahwa sepak bola ini adalah
Olahraga yang sangat diminati oleh.
Nah, apa yang saya lihat bahwa panitia
Untuk prokesnya itu.
Untuk memastikan bahwa yang
Masuk itu sudah divaksin.
Kemudian sebelum masuk juga dibagikan.
Samping itu secara berkala.
Dan juga menggunakan.
Masker, masker jangan sampai lepas.
Dan juga ada petugas.
Yang berkeliling, yang
Ada yang jaraknya sudah tidak terjaga.
Dan lain sebagainya. Nah, memang.
Kalau di dalam stadion.
Itu masih bisa di.
Ini kan. Tetapi kalau mereka yang
Menonton dari luar, ini memang agak.
Mandala itu dia.
Berada agak ke bawah.
Nah, orang berdiri di jalan itu bisa melihat.
Di pinggir jalan gitu ya.
Aparat keamanan kita secara
Manusiawi tentu ya.
Menerapkan protokol kesehatan.
Secara berkala ada evaluasi.
Tim Satgas, kemudian.
panitia PON itu sendiri.
Pak Menteri, kita tahu tadi Pak Menteri juga menyampaikan.
Antusiasme masyarakat luar biasa.
Begitu ya. Tapi kan banyak keterbatasan.
Sehingga tidak semua bisa hadir.
Menyaksikan pertandingan. Masalah.
Vaksinasi salah satunya karena memang ada.
Persyaratan untuk vaksinasi terlebih dahulu.
Dan ada beberapa faktor lainnya.
Bagaimana menyampaikan ini kepada masyarakat, Pak Menteri?
Ya, dengan disampaikan bahwa.
Yang bisa masuk ke dalam.
Venue-venue pertandingan yang bisa menonton.
Itu adalah mereka yang sudah divaksin.
Maka masyarakat akhirnya juga berbondong-bondong.
Tadi saya mendapatkan informasi.
Di klaster-klaster itu khususnya untuk vaksin.
Kemudian yang vaksin keduanya sudah.
Masuk ke angka 30-an persen.
Jadi ini saya kira satu hal yang baik ya.
Untuk prokes kita.
Dan berharap sampai dengan akhir pelaksanaan.
Tidak muncul ekses-ekses yang.
Itu yang kita harapkan.
Oke, baik. Yang kita harapkan juga.
Atlet baru begitu ya Pak Menteri ya.
Sehingga kita bisa melihat wajah wajah baru.
Dan mereka bisa menjadi calon yang potensial.
Untuk event-event olahraga bahkan.
Di kancah internasional.
Bagaimana Pak Menteri melihat ini?

Salah satu tujuan PON ini.

dan pon ini adalah
Atau menjadi ajang untuk.
Menampilkan performa terbaik mereka.
Jadi PON ini.
Harus mereka jadikan sebagai tempat mereka menunjukkan.
Kemampuan mereka secara maksimal.
Memantau mereka untuk bisa dibawa.
Di tim nasional dari masing-masing cabang olahraga.
Nah, ini tuh harapan-harapan yang seperti ini.
Oleh para kontingen supaya bisa diperhatikan.
Menggunakan PON ini sebagai ajang menunjukkan.
Kemampuan terbaiknya dan mereka bisa masuk dipanggil.
Untuk bagian dari tim nasional masing-masing cabor.
Baik, terakhir Pak Menteri.
Sebagai penutup, kita tahu bagaimana upaya pemerintah mempersiapkan.
Berbagai infrastruktur yang ada di Papua untuk siap menghelat.
Pagelaran PON kali ini.
Nah, untuk selanjutnya apakah ada perhelatan yang mungkin saja akan berlangsung lagi di Papua?
Mengingat kesiapan infrastruktur sudah siap di sana?
Ya, infrastruktur yang dibangun luar biasa oleh pemerintah pusat maupun pemerintah provinsi dan pemerintah kabupaten kota.
Klaster-klaster itu saya kira harus bisa diberdayakan dan dimanfaatkan semaksimal mungkin.
Setelah PON ini jangan sampai dia terlantar. Setelah PON ini harus ada event-event olahraga yang kita lakukan.
Berbagai venue, di berbagai tempat yang sudah sangat bagus ini.
Kalau komitmen kami dari tingkat pusat, saya akan berusaha untuk mendorong kegiatan-kegiatan.
Yang ada.
Bisa dilakukan di sana, misalnya turnamen secara nasional atau kejurnas dan lain sebagainya.
Dengan demikian fasilitas itu termanfaatkan.
Di samping itu, di dalam desain besar olahraga nasional kita atau DBON.
Berdasarkan Perpres 86 tahun 2021, Papua ini masuk sebagai salah satu sentra untuk pembinaan atlet talenta muda kita.
Dengan demikian, stadion, venue-venue yang lainnya bisa dimanfaatkan untuk mereka berlatih, bertanding.
Sehingga akan terjaring talenta-talenta atau bibit-bibit potensial tanah Papua ini.
Untuk menjaga agar pembangunan infrastruktur ini tidak sia-sia, untuk menjaga fasilitas PON ini nanti akan dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Atau bekerja sama dengan pemerintah pusat, Pak Menteri?
Ya, semua ini sudah bangun kemudian diserahkan kepada pemerintah provinsi ya dalam bentuk hibah.
Saya sudah sejak beberapa waktu yang lalu mengingatkan kepada pemerintah Provinsi Papua.
Untuk menyiapkan satu lembaga atau satu badan yang khusus mengelola fasilitas fasilitas ini.
So, kalau tidak, kita terlantar.
Tidak terurus, akhirnya sia-sia kita membangun fasilitas yang mewah ini.
Dan oleh pemerintah Provinsi Papua mereka sudah menyiapkan satu kelembagaan yang akan mengurus fasilitas-fasilitas ini.
Dan akan dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya untuk masyarakat Papua khususnya dan tentu untuk nasional pada umumnya.
Baik, Zainuddin Amali, Menpora Republik Indonesia. Terima kasih Pak Menteri waktunya malam hari ini.
Kita berharap besok opening ceremony akan berjalan dengan lancar.
Dan event ini akan berjalan dengan lancar hingga nanti tanggal 15 Oktober 2020.
Selamat berkantor di Papua, Pak Menteri. Selamat malam, salam sehat selalu. Terima kasih, Elvira. Selamat malam. CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Dengan beragam informasi lainnya usai jeda, tetaplah bersama kami.